Keberanian untuk melakukan perbuatan jahat.
Dan keberanian untuk memikul resiko dari perbuatan jahatnya itu sendiri.
Kamu gak ngerti?
Latar belakang keluarga kamu gimana?
Keluarga saya keluarga yang baik-baik.
Terus kenapa kamu mau jadi copet?
Kamu tahu kan copet itu bukan orang baik baik.
Kan keluarga saya nggak tahu.
Kalau orang lain tahu.
Misalnya teman atau saudara, terus ngomong ke keluarga kamu gimana?
Enggak lah, gak bakal ada yang tahu.
Kecuali saya bikin.
Kamu kenapa sih?
Kesel sama kamu berdua.
Saya sama Ranti.
Kenapa nggak terus terang aja kalau kamu berdua udah jadian?
Terus kalau makan siang cuma mau berdua.
Gak usah diem diem ninggalin aku.
Terus aku telepon gak ada yang mau ngangkat.
Itu nyebelin tau.
Bener-bener nyebelin tau.
Udah sana pergi.
Kita lagi apes, gak usah operasi dulu.
Dulu.
Kita itu lagi mau operasi.
Lagi mau nyopet, kenapa kamu tidur?
Memangnya kamu tadi malam nggak tidur?
Korannya masih banyak?
Iya, nggak laku.
Iya, saya sudah lapar.
Ya udah, kita makan dulu atuh.
Terus gimana tuh?
Tenang, sayang traktir.
Biar nanti Mbak Indah gak lapar.
biar gak jajan ya ma
Jajan ya, Mah?
Iya.

maksudnya mbak indah gak lapar
makannya cuma sampah tempe ma
bukan cuma tempe kakak ada nasinya
iya kakak juga tahu kenapa tadi bilangnya cuma sampah tempe
Kakak juga tahu. Kenapa tadi bilangnya cuma sama tempe?
Udah, jangan ribut, cepet makan.
Aku bukannya.
Males.
Jualan.
Itu susah.
Orang beli koran kan buat dapetin informasi.
Tapi kan sekarang udah ada internet.
Udah bisa dibuka pakai HP.
Udah tahu susah, kenapa jualan koran?

Taunya kan baru sekarang.
Terus sekarang gimana?
Kita todong dia aja.
Dia tukang todong saya.
Aduh, ada Jackie Chan.

Aja.
Makasih ya kamu udah nyelamatin aku.
Yaudah, terusin makannya.
Iya, Kak Ubed.
Kok Kak Ubed nggak diajak? Ya.
Besok aku kabarin ya.
Yaudah, sekarang kamu terusin makannya.

Terus lari, sekarang jadi taman.

Gak lari kita bisa habis di kungfu sama Jackie Chan.
Saya bukan Jackie Chan.
Bukan, saya Bun Bun.
Kita kan udah kenalan.
Saya pergi dulu ya.
Ya temen lah. Kalau musuh udah saya kungfu dia.
Kalau kamu lagi nyopet itu harus serius dan fokus.
Kalau kamu gak serius dan fokus.
Nggak terlalu masalah.
Tapi kalau ketahuan bisa kacau.
Saya belum tahu.
Apa latar belakang yang mendorong kamu untuk menjadi copet?
Jadi copet itu butuh bakat.
Diasah dengan latihan dan pengalaman.
Selain itu, jadi copet juga butuh keberanian.
Tidak punya rasa belas kasihan.
Keberanian untuk melakukan perbuatan jahat.
Untuk memikul resiko dari perbuatan jahatnya itu sendiri.

Kamu gak ngerti?

Latar belakang keluarga kamu gimana?
Keluarga saya keluarga yang baik baik.
Terus kenapa kamu mau jadi copet?
Kamu tahu kan copet itu bukan orang baik-baik.

Orang lain tahu.
Misalnya teman atau saudara.
Terus ngomong ke keluarga kamu gimana?
kamu mau jadi copet itu dimana
Gak bakal ada yang tahu.
Kecuali saya bikin pengumuman kalau saya jadi copet.
Kamu tahu resiko jadi copet.
Habis ditangkap polisi.
Di penjara. Mau? Mau apa?
Di penjara. Ya enggak.
Bagus.
Kamu tahu bahwa di penjara itu adalah hukuman yang diberikan oleh hakim.
Setelah kamu ditangkap polisi dan
Kasus kamu dibawa ke pengadilan.
ya tau lah
kamu tau bahwa selain ada pengadilan yang resmi
Kamu tahu bahwa selain ada pengadilan yang resmi.
Juga ada pengadilan yang tidak resmi.
Pengadilan yang digelar oleh massa yang sedang emosi.
Dan kemudian main hakim sendiri.
Itu sangat mungkin terjadi.
Kalau kita ketahuan nyopet.
Ada orang yang teriak.

Orang-orang di sekitar situ kemudian berpaling.
Semua ikut menangkap.
Kemudian.
Ramai-ramai ikut menghajar.
Sampai kondisi kita cukup alasan untuk dibawa ke unit gawat darurat rumah sakit terdekat.

sering ya faye gitu
Enggak, cuma kalau lagi mau aja.
Nanti kalau lagi mau ke sini aja.
Nanti kalau lagi mau.
Terus kalau lagi kebetulan lewat sini.

Susah juga ya jadi copet.
Yaudah, kalau gitu saya batal aja deh jadi copetnya.

Jangan jadikan semua itu sebagai alasan untuk menyerah.
jangan lupa like subscribe share dan subscribe ya